Kakak kan sudah berjanji sama kamu.
Kalau sampai kapan pun.
Kakang tidak akan pernah meninggalkan kamu, Gayatri.
Karena Kakang sangat mencintai kamu.
Kamu tunggu di sini dulu ya.
Kakang pergi sebentar.
Pecahan batu biru ini ada di tanganku.
Kita istirahat dulu yuk, Kang.
Ternyata Wijaya sekarang sudah menjadi kuat.
Aku akan mencari cara lain untuk mengalahkannya.
Aku haus, Kang.
Kakang pergi untuk mencari air dulu ya.
Kamu tunggu di sini.
Kalau Wijaya meminum cairan ini.
Dia akan jadi tua dan lemah.
Gayatri. Kang, ada apa denganku, Kang?
Kenapa wajah kamu menjadi tua seperti ini?
Ini mungkin pasti semua karena kesalahanku, Gayatri.
Pasti semua karena air ini.
Ini bukan salah Kakang.
Mungkin ini memang sudah jalan takdirku, Kang.
Ini pasti semua karena kesalahan Kakang.
Kakang berjanji, Gayatri.
Kakang akan menyembuhkan kamu.
Tahan dulu, Gayatri.
Kamu beruntung dilindungi Gayatri.
Dasar pengecut kamu.
Kekuatan batu biru itu hebat sekali.
Aku tidak akan bisa menang melawan Wijaya. Lebih baik.
Akan mengambil serbuk ajaib.
Lancang, tidak semudah itu.
Hahaha.
Naga raksasa! Naga raksasa, tolong!
Kau jangan membuat kekacauan di kerajaan kekuasaanku.
Akhirnya kau keluar juga, Patih Jalu.
Cepat serahkan serbuk ajaib itu sebelum aku hancurkan kerajaanmu ini.
Lebih baik aku mati daripada aku harus menyerahkan serbuk abadi itu.
Apa yang terjadi?
Ini ada yang bernama Sarpala yang mengganggu daerah ini.
Eh, ke sana.
Lebih baik.
Kang Laun sabarlah sekarang ya.
Biarkan aku di sini, Kang.
Terus bagaimana dengan kamu, Gayatri?
Aku akan baik-baik saja di sini.
Mereka lebih membutuhkan Kakang daripada aku.
Kakang, lebih baik Kakang pergi sekarang.
Mereka itu lebih membutuhkan Kakang.
Kakang harus mencari empat batu potongan biru lagi, Kang.
Aku akan menghadapi Sarpala.
Dan aku berjanji akan kembali ke sini lagi.
Cuma segitu kemampuan Raja Majalaya.
Saya mohon, jangan bunuh ayahanda saya.
Ini serbuk abadi yang kamu mau.
Ambillah Sarpala, ambil.